Akang kenapa sih ngehindar terus dari saya?
Apa Akang menginginkan lagi ada korban?
Cuma karena gara-gara cinta kita nggak pernah bisa bersatu, Kang.
Ingat, Kang, bayi yang ada dalam perut saya ini bayi Akang.
Tapi saya tidak pernah mencintai kamu, Jamilah.
Dan kamu harus ingat.
Jangan sampai ada di pikiran kamu untuk membunuh Ratih.
Sampai hal itu terjadi.
Ternyata di sini tempat persembunyian dia.
Gimana nih? Berhasil?
Kali ini jangan sampai gagal lagi nih.
Hati harus jadi milik saya.

nah dari sana
Kamu tunggu di sini.
Sepertinya ada orang usil yang ingin mengetahui perbuatan kita.
Siapa lagi perempuan itu?
Ada apa kamu mengganggu pekerjaanku?
Jadi dukun yang cantik.
Kamu telah membunuh warga yang tidak bersalah.
Dengan ilmu santetmu.
Aku tidak mengerti omonganmu.
Jangan sembarangan menuduh, Jombrang.
Kalau mau menjatuhkan aku.
Bukan seperti itu caranya.
Aku tidak mengerti.
Kamu akan saya buat mengerti.
Sani jadi emoji, Chan.
Disantet, Pak. Iya, disantet.
Kenapa ini semua bisa terjadi?
Padahal saya tadi barusan ngobrol sama Nyi Jombra.
Kita harus cari pelaku sebenarnya, Pak.
Kalau begitu terima kasih adik-adik.
Ada apa, Wan?
San, lo harus cepat ke sini sekarang.
Di sini ada dua orang perempuan yang berilmu tinggi.
Mereka sedang bertarung.
Gue yakin pasti ada yang gak beres di antara mereka.
Hasan segera ke sana.
Cepat ke sini, San.
Terima kasih, Wan.
Sana, itu mereka.
Ini pasti ada kaitan dengan kematian Pak Husein.
Iya, Wan. Pak Husein.
Pak Husein meninggal karena disantet.
Dan salah satu perempuan itu.
Ini tuduh warga telah melakukannya.
Kalau begitu kita tangkap perempuan itu, San.
Heh, anak muda, siapa kalian?
Siapa kami kalian tidak perlu tahu.
Tapi yang harus kalian tahu,
Siapa yang menyakiti Pak Husein di antara kalian?
Apa mau kalian?
Kalau kalian berdua nggak ada yang mengaku.
Itu artinya kalianlah pelakunya.
Hei, kalau berbicara jangan kurang ajar.
Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Sebelum saya marah.
Dan gue gak akan pernah pergi dari sini.
Sebelum menghentikan kejahatan kalian berdua.
Iya.

Nyai, Nyai nggak apa-apa.
Nyai, Nyai nggak apa-apa.
Nyai, bangun, Nyai. Bismillah.
La ilaha illallah.
Orang lagi berkabung malah cari.
Kesempatan godain perempuan lagi, astagfirullahaladzim.
Sani, Sani. Ya udah biarin aja lah, Wan.
Nggak macem-macem gimana? Itu udah macem-macem, San.
ya udah lah biar aja
Malu-maluin tuh anak tuh.
Kalau nggak gitu namanya bukan Sani.
Ngapain lagi tuh orang?
Akang kenapa sih ngehindar terus dari saya?
Apa Akang menginginkan lagi ada korban?
Cuma karena gara-gara cinta kita nggak pernah bisa bersatu, Kang.
Ingat, Kang, bayi yang ada dalam perut saya ini bayi Akang.
Tapi saya tidak pernah mencintai kamu, Jamilah.
Dan kamu harus ingat.
Jangan sampai ada di pikiran kamu untuk membunuh Ratih.
Kalau sampai hal itu terjadi, maka saya tidak akan pernah mengampuni kamu.
Hitam dari dalam tubuh ibu. Karena dengan mempertahankan
Bencana akan datang dalam kehidupan kita.
Dan begitu juga orang-orang yang bersekutu dengan kekuatan gaib.
Saya akan membuang semua ilmu saya.
Tapi ingat satu hal.
Jangan karena saya ataupun orang lain.
Tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi kita belum menyelesaikan suatu masalah.
Kalau Nyi Jombrang dan Nini Pelet.
Belum mengakui telah menyantet.
Lastri dan Pak Husin.
Lalu siapa pelakunya?
Jangan sedih terus dong.
Ikhlasin, terima semua dengan lapang dada.
Kan di sini ada Bang Sal.
Nanti Bang Sani hibur deh ya.

Ini ada yang nggak beres.
Keluarkan. Buruan.
Bismillahirrahmanirrahim.
kenapa kita mau steps
الناس لا يأتي.
bukain nya itu
As-sama'i wa huwa samiul.
Aduh, apaan tuh?
Udah tenang, nggak apa-apa lu ah.
Kamu bersekutu dengan iblis.
Itu dibenci oleh Allah. Ingat itu.
Jumadi, masih ada waktu.
Sekarang sebaiknya kamu cepat bertobat.
Atau kami sendiri akan menghancurkan kamu.
Mas Raja di sini. Mana dia?
Benar-benar keras kepala kamu ya.
Dikasih kesempatan bertobat.
Keterlaluan kamu, Jumadi.
Tinggalkan aku, Jamila. Jamila.
Inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Cepetan lamanya. Kegedean perut. Hah? Masa kalah sama nenek-nenek nih? Ayo cepetan. Nah, ini pertunjukan habis nih.
Maafkan hambamu ini.
Hamba terpaksa melakukannya, ya Allah.
Wah, telat deh.
Pada lelet sih jalannya nih.
Lu apain lu?
Wah, bener-bener lu berdua kelewatan.
Mila, Bu.
Itu adalah contoh orang berbuat kejahatan di dunia.
Siapa yang menuai badai, dia yang memetik hasil.

yang enable jadi buyer